Bayi lu kan baru 5 hari.
Kalau diambil sama si Puput gimana?
Dia ini kan masih perlu ASI.
Iya itu, Mak. Pelan-pelan, Kang.
Emak sih yang suruh Minah ngasih.
Gua pikir nggak langsung diambil.
Ditunggu sampai dia lepas susu.
Ini kan manusia, bukan anak kambing, Mak.
Ke mana pun kita pindah.
Kenangan rumah ini gak bakal bisa hilang ya.
Nih, kita rapi-rapi dulu yuk.
Besok aja deh, Nya. Hansip juga lagi pada sibuk di rumahnya, Bu.
Katanya mau pindah.
Pengennya sih secepatnya, Ndra.
Cuman rumahnya belum laku.
Makanya aku ke sini itu mau minta tolong sama kamu.
Aku nggak ada uang loh buat beli rumah kamu.
Jadi sebelumnya aku udah minta tolong sama temen, tolong jualin rumah.
Tapi belum ada kabar.
Abis gede sih rumah kakak.
Jadi susah jualnya. Biasa aja.
Kenalan kamu.
gak ada uang
kenalan kamu kan banyak

Ke customer.
kalau jualnya ga worst

Ada Puput di luar.
Emak bingung. Dia masih mau minta bayi.
Dia udah kegirangan, udah ngomong sama semua orang.
Kasian si Aji.
Mak juga lihatnya tuh kasihan, mak nggak tega. Iya, Ma, Mina juga. Tapi Mina.
Sih gimana?
Takut dia jadi gila. Benar, Mak.
Mina juga takut itu.
Mungkin dia berdoa kali. Kemarin kan kita tahu.
Anak lu kan dua.
Ternyata dikasih tiga.
Mak juga nggak tahu.
Ini benar atau salah?
Biar dia yang rawat.
Rumah lu kan gak jauh.
Ini mak bingung, dia paksa pengen masuk.
Pengen ketemu.
Gimana tuh? Aduh, Mina.
kalau kamu bisa pula
Saya udah lihat anak-anak kita, Bu.
Aduh, lucu-lucu banget ya.
Bu, yang laki-laki satu itu buat saya.
Bu, yang laki-laki.
Satu itu buat saya kan?
Iya kan, Bu, buat saya kan, Bu.
Bu, buat saya ya.
Bu, terima kasih ya.
Ya Allah, terima kasih.
Udah di broadcast, Kak?
Mudah mudahan ada yang minat.
Klienku kan orang kaya semua.
Yang udah mulai akrab lagi.
Tau gitu aku ikut.
Jadi nggak nunggu kayak gini.
Setuju, Ndri. Tahu gitu kita kan ikut aja.
Coba kalau tadi kita ikut, pasti nggak disuruh-suruh sama dia.
Emangnya benar adik kita yang satu lagi mau dikasih ke Tante Puput?
Enggak lah. Emangnya anak kucing mau dikasih-kasih? Enggak.
Kirain, kasian lah, masa yang satu mencar sama saudara-saudaranya. Nggak lucu.
Iyalah, kalau adik-adik kita mencar kan kasihan.
Tapi kalau gua yang mencar sama dia, malah seneng tuh.
Lu aja tuh ke rumah Bu Puput sama Pak Haji.
Jadi anak mereka, jangan dede bayi.
Ada yang minat nih.
Alhamdulillah. Nggak cuma satu loh.
Oh, semoga aja mereka ada yang serius ya.
Aku kasih nomor kamu aja ya.
Biar kalau mereka nanya-nanya lebih enak.
Kalau diambil sama si Puput gimana?
Dia ini kan masih perlu ASI.
Iya itu, Mak.
Pelan-pelan, Kang.
Emak sih yang suruh Minah ngasih.
Gua pikir nggak langsung diambil.
Ditunggu sampai dia lepas susu.
Kalau kenapa-napa gimana ya, Mak?
Ini kan manusia, bukan anak kambing, Mak.